Kan aku udah bilang, jangan bilang aku ada di rumah.
Kok malah disuruh masuk sih?
Saya itu udah bilang.
Kata Mas Rama, Mas Rama nggak ada di rumah.
Eh, dia malah masuk aja.
Kan Mas Rama sendiri yang nyuruh saya bilang begitu.
Kalau Mas Rama itu nggak ada di rumah.
Jadi aku mau dijodohin sama dia.
Eh, anaknya tuh ya cantik, baik, sopan.
Kamu pasti suka nanti kalau kamu udah ketemu dia.
Aduh Bu, namanya aja udah kampungan.
Apalagi kelakuannya, pasti melebihi kampungan.
Biar bagaimanapun, ibu itu udah hutang budi sama mereka.
Mereka tuh udah banyak nolong kita waktu kita tinggal di kampung.
Coba kalau nggak ada mereka.
Kita nggak bisa hidup seperti sekarang ini.
Kamu itu mbok punya hobi itu merangkai bunga, menjahit baju, menyulam kayak temen-temen kamu gitu loh.
Aduh, Bu, aku aja masukin benang ke jarum tuh udah kesel.
Gimana suruh jahit?
Terus ibu gimana mau jodohkan kamu sama Rama, anaknya Bu Darso?
Kan aku udah bilang.
Dari kemarin aku ndak mau dijodohin sama cowok kota.
Walah, gimana sih, Nduk, kamu ini?
Dia tuh baik.
Pokoknya kamu pasti deh seneng.
Aku ndak mau pokoknya dijodohin, Bu.
Ibu tahu Sinta toh?
Dia sengaja ngumpet di kampung kita itu karena dibohongin sama pacarnya.
Itu pacarnya orang kota, Bu.
Aduh, Rama ndak seperti itu, Nduk.
Ibu tahu Gina toh?
Nah, itu kemarin dia ngelahirin tanpa suami, Bu.
Pacarnya orang kota juga.
Pokoknya aku ndak mau dijodohin sama orang kota.
Itu mereka saja yang tidak bisa jaga diri.
Nggak semua cowok kota itu seperti itu.
Cuma karena utang budi ibu tega ngelakuin semua ini.
Bukan hanya itu aja, sayang.
Sebenarnya sejak kalian kecil, kami sudah sepakat buat jodohin kalian.
emang ini gimana sih itu berubah ya bu
Pokoknya aku tetap dengan pendirianku.
Aku mau cari pasangan sendiri.
Tapi nih, ibu ini sudah terlanjur janji.
Dan juga sudah bilang kamu itu mau.
Pakai.
Ih, ibu, muka aku kayak ludruk.
gak mau aku gak mau
Udah mau ini hapus aja, hapus.
Aduh, kamu ini kenapa sih?
Mukaku ini loh kayak banci, Bu.
Kodong.
Kamu tuh kalau ngomong jangan sembarangan toh.
Eh, itu Mas, maaf, ada Non Sarah.
Mau ngapain dia?
Bilangnya sih.
Mau jemput Mas Rama.
Udah bilang aja saya lagi.
Mobil Mas masih ada di garasi.
Pasti dia gak bakal percaya.
Ya udah bilang aja.
Saya naik taksi.
Ada alasan lain nggak?
Soalnya kan yang itu udah sering.
Terserah bibi kek mau pakai alasan apaan.
Mas Rama nggak ada.
Eh, emangnya gue percaya aja gitu omongan Bibi?
Cepetan bukain pintunya.
Aku mau ngasih buah-buahan buat Om dan Tante Darso.
Mas Rama bilang.
Mas Rama nggak ada di rumah.
Mas Rama bilang gak ada di rumah.
Emang Mas Rama nggak ada.
Alah, nggak percaya.
Cepetan bukain pintunya.
Asal Bibi tahu ya.
Mulutnya doer seumur hidup.
Kamu Sarah, apa kabar?
Aduh, Tante makin cantik aja deh.
Biar tambah sehat dan cantik.
Aku bawain buah-buahan seger nih buat Tante.
Ramanya ada, Tante?
Makin ganteng aja sih.
Kamu kan belum sarapan.
Sarapan dulu, Ki.
Biar ditemenin Sarah.
Bentar ya, Bu.
Sebentar, Sarah.
Kan aku udah bilang.
jangan bilang aku ada di rumah
Kok malah disuruh masuk sih?
Saya itu udah bilang.
Kata Mas Rama.
Mas Rama nggak ada di rumah.
Dia malah masuk aja.
Kenapa sih, Bi?
Kan Mas Rama sendiri yang nyuruh saya bilang begitu.
Kalau Mas Rama itu nggak ada di rumah.
Sini.
Kalau jalan tuh harus kemayu.
Lihat tuh kakinya juga dilihat toh.
Ibu, jalan kok ribet banget, Bu.
Hidup aja udah ribet, jalan mesti begitu-begitu.
Perempuan itu jalannya harus luwes.
Kamu tuh gimana toh?
Memangnya kenapa sih selama ini sama jalannya aku?
Jalan kamu selama ini tuh kayak hansip.
Karakter aku emang dari dulu udah begini, Bu.
Ubah-ubah. Wes ibu ora ngerti ku karakter-karakter apa.
Yang jelas jalan kamu tuh harus dirubah.
Dan juga penampilan kamu. Kamu tuh harus kelihatan cantik.
Lemah lembut, pokoknya kemayu.
Pokoknya ya Tante, ada jerawat sekecil apa pun nih, aku langsung ke dokter, Tante.
Iya dong Tante, kan sebulan sekali aku harus potong rambut Tante.
Biar kelihatan trendy.
Kelihatan sih.
Kamu ini ya amat sangat memperhatikan penampilan kamu.
Oh iya dong Tante, kan mau jadi calon mantu Tante.
Sayang, kamu kenapa?
Udah.
una uang b isu itu
orang orangks ini sampai beristirahat istirahat
syam deshalb tamu di rumah gelap malamnya
mas geramlah kabur

kiri kiri aku tidur trabajar dunia memahami mu